Kenapa kamu ke sini, Anggini?
Untuk sementara ini mereka tidak bisa dikalahkan, Anggini.
Jangan pukul mereka, Anggini.
Kalau kamu pukul mereka, mereka akan bertambah banyak.
Makan. Aduh, jurik.
Deui ieu? Hah? Pan adi maneh ieu teh.
Berarti geus aman.
Amin. Anu urang udah Raden ayeuna mah.
Jika mereka bertabrakan satu sama lain, mereka akan bersatu.
Tetapi jika kita serang mereka, mereka akan bertambah menjadi banyak.
Ya udah guru, kita ikutin cara paman-paman ganjen itu.
Aku punya cara yang lebih baik dari itu.
Aku akan menggunakan ajian suket kalanjana untuk memusarkan angin.
Kian Santang namaku, angin suaraku.
Ya Sampang namaku, air dan bumi langkahku.
Kian Santang namaku, api semangatku.
Kini ku telah kembali.
Ku bisa menjadi tujuh.
La ta'khudhuhu.